Tadi aku diinfo sama perawat katanya tante pencet bel ruang ICU.
Iya ya Mbak, Mbak Mici, ini tante juga nggak tahu itu tiba-tiba itu.
Mesin yang di dalam itu bunyinya nggak beraturan gitu, Mbak.
Ya Allah, kenapa itu Mbak Catherine?
Aduh, ini persis banget ini si Al waktu kecil.
Wah, aktifnya Ki.
Gini, Bu.
Ternyata aus.
Aduh.
Minumnya begini gayanya.
Daripada anak cewek.
Ya ibu-ibu jangan kayak gitu lagi.
Jangan dilempar-lempar gitu.
Saya pikir saya masih muda.
Kan udah.
Aduh, ya ampun, bocah.
Ternyata dia aus ya Ki.
Nih ya, saya jadi keinget nih.
Waktu anak-anak masih kecil.
Masih ya masih kecil.
Masih lebih kecil daripada Askara sekarang.
Terus dia nangis.
Nah, waktu itu Al udah.
Ya, lebih gedean dikit lah dari Askara.
Dia selalu datang.
Bantu saya, Ki.
Kalau misalnya Roynya lagi rewel.
Dia tuh pasti ngediemin adiknya.
Aduh, Al itu sangat manis.
Berarti dari kecil Mas Al itu emang jiwanya udah.
Mengayomi dan melindungi ya, Bu, ya.
Gak kaget kalau pas gede masak kayak gitu.
Ya, dibalik sifat yang kayaknya kaku, dingin.
Dia tuh orang yang sangat hangat sekali sebenarnya.
Saya jadi kangen sama mereka berdua, Ki.
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
jadi saya jadi kangen sama mereka berdua ki
Elsa udah jelas-jelas.
Menuduh kamu.
Kayak meninggal kecelakaan terus kamu mau jemput ya.
Mungkin mama benar.
Aku jangan dulu ketemu sama Elsa.
Karena dia makin benci sama aku.
Mungkin seharusnya aku cari tahu dulu ke polisi.
Apa kecelakaan itu benar-benar murni kecelakaan?
Atau karena Pak Chandra yang panik bukan injak rem tapi gas.
Lo masih kepikiran apa yang diomongin Elsa ya?
Kalau lu nggak lindungin Keisha.
Lo yang selamat sementara Keisha yang.
Mana mungkin aku tidak menjaga Keisha dengan sangat baik.
Aku ini tantenya.
Dan walaupun Keisha juga bukan keponakanku, aku akan tetap jagain Keisha.
Masalah ini harus diselidikin ini.
Apa benar yang dibilang sama almarhum?
Polisi masih nyelidikin kan?
Pasti diselidikin sih.
Apalagi sudah merenggut nyawa orang.
Lu coba tanya sama polisi nyelidikin kecelakaan ini.
Biasanya kan keluarga korban itu pasti dikasih tahu.
Dan lo kan pihak keluarga korban.
Lu juga berhak tahu.
Aduh.
Gusti Allah.
Ini Mbak Catherine kenapa lagi sih?
Tadi aku diinfo sama perawat katanya tante pencet bel ruang ICU.
Mbak Mici, ini tante juga nggak tahu itu tiba-tiba itu.
Apa mesin yang di dalam itu bunyinya nggak beraturan gitu, Mbak.
Ya Allah, kenapa itu Mbak Catherine?
tolong ya dok ya
Allah, kenapa perasaan aku jadi gak enak kayak gini?
Aku ingat beberapa hari sebelum aku pergi keluar kota.
Aku ketemu sama Catherine yang juga mau berangkat kerja.
Aku takut itu adalah firasat.
Karena setelah itu aku gak ketemu Catherine lagi sampai.
Sampai kecelakaan itu terjadi.
Jaga dan lindungi Catherine ya Allah.
Jangan bikin kakak ketakutan kayak gini, Kat.
Aku mau pergi keluar kota dulu ya.
Ya aku juga nggak tahu kenapa mendadak kayak gini urusan kerjaan.
Ini habis ini aku mau ke Angga kalau mau sekalian izin.
Mau pamit sama dia.
Kok bisa Kak Angga juga baru tahu sih, Kak?
Ya soalnya kan aku juga baru dapet teleponnya dadakan, Kat.
Ya abis ini aku ke sana, aku mau izin sama Angga sekalian pamit.
Ngapain sih, Kak, pakai keluar kota?
Udah, Kak, mendingan di cancel aja deh.
Kakak kan tahu sekarang tuh Kak Angga lagi sibuk banget.
Kerjaannya di bengkel terus.
Belum lagi ngurusin pencariannya Kak Al ke Sumatera.
Kalau kakak pergi aku gimana? Masa aku sendirian di rumah?
Kamu nih apaan sih? Kok kayak anak kecil gitu sih?
Karena aku juga pergi cuma sebentar.
Gak lama, paling ya 2-3 hari.
Aduh, 2-3 hari itu lama buat aku, Kak.
Ya nanti kalau kakak pergi aku sendirian di rumah aku mau ngapain?
Atau nggak gini, kakak cuti aja kan bisa kan?
Masih bisa cuti kan? Mendingan traveling sama aku.
Ke Bali? Yuk.
Sekarang kan aku udah urusan kerjaan.
Ya udah gini deh. Aku janji setelah kelar urusan kerjaan, aku pulang ke Jakarta.
Tapi kan yang selalu udah kejadian kayak gitu.
Janji, janji, janji, tapi wacana akunya nggak bisa, tiba-tiba kakak bisa.
Gak enak tau, Kak, udah dijanji-janjiin tapi gak pernah kesampean.
Kamu kok makin kayak anak kecil sih, Kat?
Udah pokoknya kamu tunggu aja di rumah, jagain rumah, terus kalau pulang kantor langsung pulang.
Gak usah pergi ke mana-mana lagi ya.
Kabarin kalau misalkan kamu mau keluar-keluar.
Tapi aku pengen ke Bali.
Iya.
Ya, nanti aku janji sepulangnya aku dari urusan kerjaan kita pergi ke Bali ya.
Ya Allah, Kat. Kita belum kesampean traveling bareng loh, Kat.
Segera sadar ya, biar kita bisa jalan-jalan bareng.
Mbak, kita doakan Mbak Catherine ya.
Supaya Allah membangunkan dia.
Berikan kesembuhan buat Pak Kevin.
Ya Allah, kenapa lama sekali ya?
Dokter nggak keluar-keluar lagi.
Walaupun aku juga seorang dokter, tapi kalau aku sendiri yang berada di posisi sebagai keluarga pasien.
Rasanya berat dan ini gak gampang.